Kebutuhan masyarakat akan alat perbekalan kesehatan rumah tangga atau PKRT seperti hand
Sanitizer, beragam sabun hingga pembersih lantai meningkat tajam selama pandemi. Di tengah pertumbuhan
Industri PKRT kini, Indonesia terus mempersiapkan diri dengan menyediakan alat lab pengujian produk.
Hingga pembuatan regulasi. Kini Indonesia untuk pertama kalinya sudah memiliki alat lab pengujian.
Antivirus untuk produk PKRT yang dihibahkan Wings Group Indonesia kepada Institut Pertanian Bogor.
Di masa pandemi, peningkatan produsen alat kesehatan dan perbekalan kesehatan rumah tangga.
Atau PKRT meningkat tajam dengan berbagai klaim produk antibakteri, fungi hingga virus. Berdasarkan

Setiap produk PKRT harus memiliki izin produksi, izin edar dengan pengujian pre-market dan post-market.
Klaim produk harus diuji efektivitasnya. Beberapa lab mikrobiologi di Indonesia telah menyediakan
Pengujian efikasi terhadap bakteri dan fungi, namun terkait virus dulu belum tersedia.
Sehingga banyak yang melakukan tes di negara Singapura maupun Eropa. Namun di tahun 2021, Indonesia
Sudah memiliki alat lab pengujian virus untuk produk PKRT dan ini merupakan pertama di Indonesia. Alat ini
Dihibahkan Wings Group Indonesia kepada Institut Pertanian Bogor guna memudahkan pelaku industri.
PKRT. Untuk pengujian apakah suatu produk antivirus, bakteri, atau fungi, produsen PKRT di Indonesia cukup
Membawa sampel produknya ke IPB.
Untuk dilakukan proses pengujian.
Untuk di Indonesia sendiri, antivirus ini belum ada. Pengujian antivirus di Indonesia itu belum ada. Nah, dalam artian yang spesifik untuk produk PKRT itu belum ada.
Sehingga ini menjadi komitmen kita untuk terus membantu regulator, membantu masyarakat, menyediakan informasi, menyediakan bukti bahwa produk yang ada di Indonesia.
Tadi kompetitif, efektif dalam menyelesaikan, membantu pandemi ini. Pemberian peralatan lab ini juga guna mendukung regulasi pemerintah dan membantu masyarakat.
Apa yang bisa kita lakukan untuk industri ini?
Sebagai pelaku industri PKRT memang pengujian-pengujian kita yang dahulu itu memakan waktu yang lama ya.
Kita juga merasakan hal yang sama, memakan waktu yang lama dan kadang-kadang sampelnya harus dikirim keluar.
Nah, tentu saja dengan adanya laboratorium yang sekarang ada di IPB ini, hal tersebut bisa kita rubah.
Jadi kita juga bisa melakukan pengujian untuk produk-produk kita yang akan datang itu menjadi lebih cepat dan lebih murah.
Terkait aturan produk PKRT, saat ini memang masih diatur melalui Peraturan Menteri Kesehatan Nomor 14 Tahun 2020.
Namun, regulasi spesifik terkait PKRT akan dikhususkan.
Saat ini masih dalam proses dan rencana akan selesai di tahun 2025.
Nah, ini nanti kita akan juga membuat juknis bagaimana cara produksinya yang benar.
Kemudian cara distribusinya, dan juga
Regulasi lain yang terkait dengan daftar yang diperbaharui.
Jadi ada daftar-daftar apa saja yang masuk di dalam perbekalan kesehatan rumah tangga ini.
Sehingga orang-orang yang produksi tahu, oh ini produk saya masuk di dalam lingkup PKRT.
Sehingga saya memang harus menerapkan CPPKRT, CDPKRT, ataupun ketentuan lain standar untuk memenuhi syarat.
Dengan kesiapan lab serta regulasi, diharapkan industri PKRT lebih maju dan kompetitif dengan produk luar.
Sehingga memberikan kualitas dan keamanan terbaik untuk konsumen.